Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Kalau kita bicara soal keberadaan transportasi berbasis data jaringan atau daring.
Sampai sejauh ini masih menjadi polemik hingga memunculkan gesekan di sejumlah wilayah.
Wali Kota Bogor, Bima Arya, membantah melarang ojek online beroperasi hingga awal April nanti.
Ia mengusulkan agar tidak ada penambahan armada terlebih dahulu.
Hingga revisi landasan hukum bagi kendaraan berbasis teknologi mulai diterapkan.
Bantahan tersebut disampaikan Bima Arya di depan ratusan ojek online.
Yang memadati lapangan Bantarjati, Kota Bogor, Jawa Barat pada Selasa sore.
Masa ojek online ini menagih penjelasan terkait solusi yang sempat disepakati.
Oleh pemerintah Kota Bogor bersama dengan awak angkot pada siang sebelumnya.
Ojek online atau transportasi online akan dibekukan.
Kami menyatakan itu tidak benar.
Tadi bahwa nanti rencananya akan dilakukan pengaturan.
Jadi bukan pembekukan, melainkan pengaturan.
Yang saya sampaikan juga bahwa.
Pemikiran kami, usulan kami.
Untuk sementara ini.
Sebelum landasan hukumnya jelas.
Ya, sebaiknya tidak ada penambahan armada.
Dan nanti akan dirumuskan aturan-aturan yang jelas.
Yang bisa diterima semua.